Dunia komedi sudah lama hadir di Indonesia.
Salah satunya pementasan ludruk yang menggunakan bahasa daerah.
Pada 1960 hingga 1970-an,
Mulai bermunculan beberapa grup lawak.
Seperti Srimulat yang mengambil latar budaya Jawa.
Grup yang kemudian tampil di TVRI ini.
Memiliki kekuatan karakter dengan pemainnya yang beragam.
Pada 1900.
Puluhan, muncul trio anak muda Warkop DKI.
Yang kemudian menjadi ikon humor baru Indonesia kala itu.
Ada juga trio lawak Patrio dan Bagito.
Yang merajai televisi pada 1990-an.
Sejak 2000-an, tren grup lawak bergeser menjadi solo komedian. Semua cewek dibilang kayak gitu.
Seperti stand up comedy.
Bermula dari komunitas kecil,
Stand up komedi kemudian.
Menjadi tren baru dalam dunia komedi Indonesia.
Ada beberapa faktor yang menyebabkan hal itu terjadi.
Di antaranya banyaknya media yang muncul.
Dan pergeseran kultur masyarakat.
Dulu kultur kita itu kan masih sosialnya tinggi.
Nah, masalahnya sekarang kita sudah semakin individualis.
Dan itu juga masuk ke ranah komedi.
Yang kaitannya dengan seni tadi.
Kalau dulu banyak sekali.
Dan umumnya lawak itu grup.
Kalau sekarang lawak nggak harus grup.
Karena bisa sendiri-sendiri.
Konten komedi juga berubah.
Mulai Srimulat yang membangun cerita keseharian dengan lucu.
Warkop DKI yang selalu menghadirkan wanita cantik.
Hingga Patrio dan Bagito dengan lelucon yang menyentil kehidupan sosial.
Lain dulu, lain sekarang.
Selain membahas isu terbaru,
Komedi sekarang tidak ragu menggunakan celaan kepada orang lain sebagai bahan lelucon.
Ketika kita berkomedi tidak mikir.
Ya itu namanya bercanda.
Dan bercanda itu tidak kenal waktu kadang-kadang.
Makanya di kelas kita bisa aja bercanda.
Resikonya dimarahi sama guru, sama dosen.
Di kantor bercanda resikonya dipecat, kerjaan nggak beres.
Makanya, nah di komedi, ketika berkomedi bercanda, ya risikonya keceplosan.
Banyak kasus-kasus yang datangnya karena bercanda.
Cak Lontong menyebut komedian sekarang terlalu banyak mengikuti gaya barat.
Padahal komedi Indonesia masih harus memperhitungkan sisi budaya ketimuran.
Agar tidak mendatangkan masalah.
Istiarto Sigit, Jakarta. Enggak, aku mikirin hubungan aku sama kamu, ah, kamu demi kehidupan kita semua.